Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nadiem Makarim hari ini bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Membahas uang kuliah tunggal.
Nadiem menyebut Kemendikbudristek resmi membatalkan kenaikan UKT.
Mendikbudristek menyatakan akan membatalkan semua kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT perguruan tinggi negeri tahun ini.
Hal ini diputuskan usai pembahasan dengan para rektor serta mendengarkan aspirasi masyarakat.
Nadiem juga berjanji tidak akan ada mahasiswa yang terdampak pada kenaikan UKT.
Telah mendengarkan semua aspirasi dari berbagai stakeholder.
Jadi saya mendengar sekali aspirasi dari berbagai macam mahasiswa.
Keluarga dan masyarakat mengenai concern mereka mengenai adanya peningkatan-peningkatan UKT yang terjadi di PTN-PTN kita.
Dan memang itu saya melihat beberapa angka-angkanya dan itu juga buat saya pun cukup mencemaskan. Ya.
Jadi saya sangat mengerti kekhawatiran tersebut.
Jadi kemarin kami juga sudah bertemu dengan para rektor.
Dan kami Kemendikbudristek telah mengambil keputusan untuk membatalkan kenaikan UKT.
Dan kami akan mereevaluasi semua permintaan peningkatan UKT dari PTN-PTN.
Jadi untuk tahun ini tidak ada mahasiswa yang akan terdampak dengan kenaikan UKT tersebut.
Dan kami akan mengevaluasi satu persatu permintaan atau permohonan perguruan tinggi untuk peningkatan UKT.
Tapi itu pun untuk tahun berikutnya.